Selamat siang, informasi pertama dari Jawa Barat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Mendoakan kesembuhan Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum yang saat ini terpapar COVID-19.
Ditemui usai mendampingi kunjungan kerja Wakil Presiden Ma'ruf Amin di Tasikmalaya.
Ridwan Kamil membenarkan Wakil Gubernur UU Ruzhanul Ulum terpapar COVID-19.
Saat ini sedang menjalani isolasi mandiri di rumah dinas Wagub di Bandung.
Emil pun meminta doa atas kesembuhan UU seraya mengimbau masyarakat agar lebih memperketat penerapan protokol kesehatan. Kita doakan karena biasanya kami berbagi tugas ya, setengah agenda setengah agenda.
Sekarang mungkin saya cari cara yang lebih baik. Tapi intinya kita mendoakan mudah-mudahan beliau bisa pulih lagi, bisa melayani lagi. Sebelumnya Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum diketahui positif COVID-19.
Setelah melakukan tes swab dalam akun Instagram Ruzanul dan YouTube UU Ruzhanul Ulum.
Menyatakan kondisinya dalam keadaan baik tanpa gejala sehingga sejak
Hari Minggu, 6 Juni 2021, dirinya melakukan isolasi mandiri di rumah dinas selama 14 hari ke depan. UU mengakui karena sudah divaksin sebanyak dua kali, protokol
Kesehatan diabaikan saat menjalankan tugas sehari-hari.
Riuzanul Ulum diketahui sudah dua kali menerima vaksin COVID-19 Sinovac pada 14 dan 28 Januari 2021. Saya kena juga COVID-19. Sudah.
Hampir 5 hari ini menjelang 6 hari. Saya memang mengakui karena merasa sudah di
Vaksin, jadi saya agak teledor. Kata orang lain mau KH, kata orang Tasik mah. Sehingga protokol kesehatan terkadang saya diabaikan. Maka terjadilah hal semacam ini.